Mie rebus, Mak.
Enggak, numpang duduk aja.
Oh, silahkan atuh, Mak.
Basi karena kebanyakan santan.
Utang.
Tapi orang-orang udah punya motor.
Febri juga mau punya motor, ya.
Iya, nanti kita beli, gelis.
Kemarin kenapa nggak jadi sih Kang Aceng?
Tapi rencananya hari ini mau ke sana.
Akang anter ya.
Ah, nanti nggak jadi lagi.
Jadi, tapi nggak naik motor.
Kan motornya mau diservis dulu.
Kita naik angkot aja ya berdua.
Di balik batu.
Bapak teh biasanya masak apa?
Kadang gulai, kadang sop, kadang ikan.
Berarti tiap hari ganti-ganti.
Wah, si bapak teh pinter masak.
Ibu pikir kalian teh selama ditinggal.
Setiap hari cuma makan telur rebus.
Tapi kemarin Bapak masak sayur asem, Bu.
Ini mah kayaknya udah siap.
Di mana kecapnya, Neng?
Febri nggak tahu, Bapak yang naruh.
Oh, kecapnya di mana?
Ya, Ama kalau nyusun bumbu tuh jangan begini.
Jadi susah nyarinya.
Biar Aa rapikan.
Udah gak usah, gak usah.
Biar Resi aja yang rapiin.
Dapur itu wilayah perempuan.
Mending Aa tunggu di depan aja.
Duduk aja.
Udah, duduk aja.
Kang Idoi mau kopi?
Kopi hitam gak usah pakai gula.
Oh iya, sebentar, Kang.
Janjian ketemu di mana?
Kita emang bertiga, Ceng.
Tapi kan kita yang biasanya bertigaan sama si aku.
Sepi, nggak ada akum.
Saya Indra dari PT Sukses Jaya.
Yang telepon kemarin.
Oh, iya Pak, silahkan duduk, Pak.
Mari, mari. Silahkan duduk, Pak.
terima kasih bu yoyo
Ini emang bawaan dari lahir.
Bapak mau minum.
Gak usah repot-repot, Bu Yoyo.
Maksud kedatangan saya ke sini.
Itu mau mengajak Bu Yoyo bergabung di PT kami.
Maunya motor apa, Gelis?
Metik deh, Bu, warna merah.
Ini kenapa pasang taplaknya begini?
Bukan Febri yang masang, tapi Bapak.
Ya udah, aku bantuin ibu turun.
Salah ya, Neng?
Pekerjaan perempuan.
Udah tuh ah duduk aja.
ya udah di sini
Biar di ini dibenerin sama.
Mie rebus, Mak.
Numpang duduk aja.
Oh, silahkan atuh, Mak.
Belanja apa aja dia tadi?
Suami kamu ke mana, Neng?
Emangnya emak ada urusan apa sama suami saya?
Enggak, cuma nanya aja.
Si Aceng pernah ngajak kamu jalan ya?
Nyah.
aduh greataks ah
maksudnya biar tak berubatan
aku ada kek untuk baion
reverse jisuk ga lah

Kang Akum dicariin sama Kang Idoi.
Istri baru pulang kok malah nongkrong di warung.
Emas, pakaian, perabot, rumah bentar lagi direnov.